Kan emang cuma tinggal berdua. Mau gimana lagi? Apa Rosa sama Citra disuruh aktif lagi? Gak usah lah. Kenapa? Kasian. Kasian sama siapa? Kasian sama Rosa, sama Citra. Kasian sama diri kita sendiri juga.
Katanya kalau cuma berdua begini capek.
Tuh cek saya juga apa?
Biarin aja mereka nonaktif dulu.
Kata Arman, kalau cuma berdua capek.
Gimana kalau Rosa sama Citra diaktifin lagi aja?
Oke, itu bagus.
Kata bos Saeb, Rosa sama Citra diaktifin lagi aja.
Kamu masih ngurusin anak buah kamu?
Yang barusan telepon.
Barusan anak buah saya.
Dia bilang ada tawaran kerjaan jadi pelayan toko.
Terus dia bilang, pamit mau mengundurkan diri jadi copet.
Udah ketemu Dija.
Alhamdulillah kita bisa makan.
Iya. Boleh tambah nggak ya?
Itu juga diskon dari saya, dari sananya mah nggak ada.
Yang bener kamu.
Sumpah, saya nggak ngasih tahu.
Dija sendiri yang nebak kamu bekas copet.
Kenapa dia bisa nembak gitu?
Dija tahu kamu teman saeb, copet.
kamu temen saya juga
Kamu teman saya juga, bekas copet.
Giza juga udah nebak kalau dulunya aku copet juga.
Kenapa saya mendadak tertawa?
Tentu saja karena saya merasa lucu.
Sebetulnya nggak lucu.
Kalian berusaha menutupi masa lalu kalian.
Berusaha dengan susah payah.
Mau mencegah jangan sampai orang lain tahu masa lalu kalian.
Dengan santainya Dija tahu siapa kalian.
Terus lucunya di mana?
Terima kasih. Iya, sama-sama. Saya pamit dulu.
Ya.
shukr allah pangg houston
seruntar mensia dalla
Barter makan sama tenaga buat cuci piring.
Kenapa kita nggak terus kerja di situ aja?
Kan tadi yang punya warung bilang.
Belum perlu tambahan tenaga kerja.
Tapi nggak tahu karena takut atau kasihan sama kita.
Waktu saya bilang perlu kerja buat makan.
Kita disuruh cuci piring.
Terus disuruh makan.
Kirain teh kita bakal terus kerja.
Nah, gitu kerjaan aku.
Aku tawarin lewat message.
Terus kalau ada yang minat, aku datengin.
Gimana menurut kamu? Gampang kan?
Ada obrolan penting.
Kalau aku nggak boleh denger, sok aja.
Aku makannya bisa agak jauh dari kamu.
Emangnya kamu udah gak mau traktir aku?
Sekarang aku mau ketemu Diza.
Desainnya keberatan nggak kalau aku ikut?
Saya rasa enggak.
Saya udah minta ke dia supaya jangan comel.
Terus dia bilang apa?
Diem itu kan artinya iya.
Terus jadinya gimana?
Yaudah, kamu aja yang telepon Rosa.

sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya

Kamu disuruh aktif lagi sama bos Saeb.
Bukannya situasi lagi nggak aman.
Abis ini saya share location di mana kita mesti ketemu.
Rosa dipanggil juga nggak?
Kenapa nggak sekalian?
Kamu ditelepon sama Bun Bun gak?
Kita disuruh aktif lagi.
Aku gak ditelepon.
Mungkin aku mah gak diajak.
Tapi kata Bun Bun kamu diajak juga.
Kalau nanti kamu diajak, kamu mau nggak?
Tapi kan katanya situasinya lagi gawat.
Mungkin udah enggak.
Tapi aku masih nggak yakin.
Kak Arman sama Kak Deden yang udah senior aja gak berani.
Kamu udah tahu mau disuruh ke mana?
Yaudah, ayo kita ke sana.
Bareng sama aku.
Biarin aja, aku belum ditelepon juga.
Kita ketemu di mana?
Kita kan udah berempat sama Deden.
Kita bisa bagi dua tim.
Dua orang, dua orang.
Halo. Jadinya kita ketemu kapan? Di mana?
Aku mau ketemu Diza.
Sekarang gini aja.
Kalian gak usah pusing.
Nggak perlu bingung.
Kalau akhirnya orang tahu masa lalu kalian.
Kita masih bisa mencegah.
Kamu kan udah minta supaya Dija nggak comel.
Urusan Dija biar saya yang handle sendiri.
Mau di rumah aja.
Bilangnya mau di rumah aja.
Tapi nggak taunya janji mau ketemu Diza.
Tapi nggak jadi, kan akunya sakit perut.
Gimana mau percaya? Kamu kan orang licik.
Terima kasih atas pujiannya.
Yuk ah, kita balik ke kantor aja.
Urusannya belum clear.
gak bakal clear
Perempuan selalu seperti itu.
Gimana aku gak emosi?
Masa dibilang mau di rumah aja?
Dia malah bilang aku bohong.
Kalau sama Zara mah enggak.
Ya udah, terserah kamu aja.
Terus tambahan kerudung yang kamu pesen jadinya gimana?
Mau diambil kapan?
Kalau udah gak sakit, kita ketemu.